Minggu pagi, Menteri BUMN Erick Thohir melakukan gladi kotor upacara ngunduh mantu Kaesang Erina.
Yang akan digelar tanggal 11 Desember mendatang.
Ada dua tempat yang akan digunakan.
Lokasi pertama, rumah dinas Wali Kota Solo Loji Gandrung.
Sebagai tempat prosesi adat ngunduh mantu.
Serta Puro Mangkunegaran sebagai tempat tasyakuran.
Acara ngunduh mantu diawali dengan prosesi di Loji Gandrung.
Selanjutnya, kedua pengantin dan kedua orang tua diarak menuju Puro Mangkunegaran.
Menggunakan kereta kuda dengan menyusuri Jalan Slamet Riyadi Solo.
Adat istiadat kita juga hormatkan.
Jadi sini kan lebih tasakuran lah.
Jadi bukan sesuatu yang kita merubah-merubah adat istiadat yang kita sudah pahami dan hormati.
Sementara pihak Puro Mangkunegaran memastikan pelaksanaan tasyakuran oleh keluarga Presiden Joko.
Widodo ini tidak menyalahi aturan adat.
Meskipun Kaesang bukan keluarga Trah Mangkunegara.
Jadi prosesi adat sama sekali tidak di Puro Mangkunegaran.
Tapi di Loji Gandrung seperti yang sudah disampaikan oleh Pak Menteri.
Jadi di sini hanya tasyakurannya.
Ada dua sesi undangan.
Yaitu pada pagi hari sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat untuk masyarakat umum.
Dan malam hari untuk tamu VIP dan VVIP.
Mbak, ini selain yang 600 apa, Mbak?
Kesibukan jelang pernikahan Kaisang dan Erlina juga terlihat di tempat pembuatan busana Jawi Suratman.
Yang terletak di Jalan Teku Umar Keprabon, Solo, Jawa Tengah.
Tempat yang telah berdiri sejak tahun 1960-an silam.
Telah menjadi langganan publik figur untuk menjahit baju adat gaya Surakarta.
Salah satu pelanggan tetapnya adalah keluarga Presiden
pihak panitia telah menghubungi sejak september lalu

Panitia telah menghubungi sejak September lalu.
Untuk membuat beskap atau baju adat pria khas Solo.
Model yang dipilih adalah model landung dan atela beserta blangkon dengan warna senada.
Diharapkan akhir November ini seluruh pesanan telah selesai dikerjakan.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.